Ingat baik-baik Dayang hari ini.
Hari ini kau mati di sini.
Kenapa kau masih di sini?
Kita harus pergi bersama.
Habisi pelindung terakhir Nimas Rara Santang. Bara.
Aku datang membawa angkara murka.
Semua penjahat pasti mati.
Neraka. Aku lebur menjadi
Ya Allah, apa yang terjadi dengan bidadari?
Ada apa, Buduk Basu?
Masih terdiam membisu.
Apa kau benar-benar mau menunggu gunung-gunung?
Berterbangan seperti kupu-kupu.
Dan kau aku rubah menjadi abu.
Denganku, Buduk Basu.
Dengan kekuatan kegelapan, keluarlah dari raga.
dengan kekuatan kegelapan
Apa ini Buduk Basu?
Ada yang mau mempermainkan kita.
Mari kita pergi dari sini.
Jurus yang sangat mengerikan.
Anak itu hebat sekali.
Aku harus segera menghentikan ini semuanya.
Sebelum banyaknya korban.
Wah, paman itu hebat sekali bisa membelah diri menjadi tujuh.
Iya, Mandala. Raden Kian Santang, putra Prabu Siliwangi.
Dia pendekar yang sangat sakti dan melindungi seluruh rakyat Pajajaran.
Hanya dia yang bisa membelah diri menjadi tujuh.
Aku berhasil menguasai jurus ini.
Seperti dugaanku, luka dalamku perlahan-lahan sembuh.
Ampuni aku. Aku mengaku kalah.
Tidak penting mengaku kalah.
Hal yang penting adalah mengakui kesalahan.
Iya, Paman. Aku mengaku salah.
Kepada Allah Subhanahu wa taala.
Bertobatlah ke jalan yang benar.
Dan ingat, jangan pernah semena-mena dengan orang yang lemah.
Baik, Paman.
Aku berjanji, aku akan menjalankan nasihat.
Alhamdulillahirabbil.
Wa Ta'ala akan memberimu hidayah dan berkah untukmu.
Baik, jikalau begitu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Permana, kita lanjutkan perjalanan. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Gagak Lumayu. Tunggu.
Kau dapat membuktikan ucapanmu, Purbaya. Kau? Ya. Sekarang aku
Jurus Patra Hikmah tingkat ketujuh yang kedua kalinya.
Aku telah menguasai jurus itu.
Itu tidak mungkin.
Tidak mungkin sama sekali.
Baik, mari kita buktikan.
Baik, jika itu yang kau mau.
Ternyata kau masih hidup.
Kenapa dengan penglihatanmu?
Terima kasih sudah menolongku.
Dayang hari ini.
Dang Hyang Arini.
Sampai kapan kau akan mengganggu hidupku?
Jang Nalendra.
Jangan berani mendekat.
Atau aku akan membunuhmu.
Yang hari ini, hari ini.
Kau mati di sini.

Ya!
kau akan menang
Purbaya, dulu kau memang bisa mengalahkan.
Tapi sekarang, aku sudah menguasai jurus Patra Hitma hingga ke 10.
Dan kau tidak.
kau tidak bisa mengalahkannya